Begitu banyak jalan telah kulalui, begitu jauh langkah mengukur jiwa. Ini ya. Ini pasti nulisnya cepat.
Nih ya, lagu dengan judul Hatiku Indonesia menyuguhkan aneka keragaman budaya Indonesia yang bisa dirasakan dalam aransemen lagu. Sejam 2 jam kelar.
Yovie Widianto, salah satu penggagas Ruang Tengah Indonesia, berharap karyanya bisa membuat masyarakat Indonesia sedikitnya nih melupakan dulu perbedaan pilihan dan tetap menyadari bahwa kita semua adalah satu Indonesia.
Itu penting banget ya. Iya dong. Yang WhatsApp WhatsApp grup itu ya, tolong agak disatukan lagi.
Coba ini lagunya di-download kemudian disebar ke semua WhatsApp group ya untuk disuruh nonton.
Diresapi.
Selain melalui sebuah lagu, Ruang Tengah Indonesia juga hadir dalam platform Instagram dengan nama
@ruangtengahindonesia.
Ayo silahkan di follow dulu nih.
Ini bagus kontennya ya pemirsa ya.
Sebagai wadah bagi anak bangsa untuk bertegur sapa dan saling bercerita tentang kekayaan alam dan juga budaya tanah air.
Ini konten-kontennya juga bisa Anda temukan di YouTube.
Ya, YouTube-nya channelnya namanya Ruang Tengah.
Karena emang jujur nih ya, di masa tenang dari kemarin nih sampai sekarang, saya udah marahin dua orang netizen. Kenapa?
Gara-gara komen ya masih ada politik-politiknya gitu.
Terus orang bilang, bawaan ibu hamil ih galak banget.
Enggak, kalau saya nggak hamil juga saya marah nih ya. Iya.
Makanya bawa aja ke ruang tengah.
Di sini ada para penggagasnya ya.
Ada Mas Yofi Widianto, kemudian juga teman-teman yang lainnya ya.
Ada Christian Bong dan juga Renaldo.
Aduh, biasanya kan kalau sama Mas Yovie ngomonginnya musik ya.
Tapi ini memang ruang tengah.
Ada musiknya begitu ya.
Terus menyatukan.
Semuanya gitu harapannya.
Betul, harapannya demikian.
Jadi sebenarnya inspirasi awal adalah bagaimana kita punya.
Ada hashtagnya Semakin Sayang Indonesia.
Semakin sayang Indonesia.
Karena ngeliat dari Itu pemilih. Iya ya, kayaknya tuh.
Pemilihan lirik-liriknya pun juga kata-kata itu benar-benar dihitung banget.
Karena sebenarnya memang kami ini Ruang Tengah itu berkumpul sebenarnya untuk komunitas kreatif.
Tapi didukung udah ada.
Seperti Bong ini, lalu ada juga soal desainer.
Bukan hanya fashion designer, tapi lebih banyak ke visual juga.
Lalu juga ada atletnya, lalu banyak musisi, ada.
Ada penyanyi, ada juga Prisia Nasution dan kawan-kawan yang mendukung.
Tidak orang film juga.
Nah, di sini komunitas kreatif ini ingin berkumpul untuk membuat sesuatu tentang Indonesia.
Tetapi dalam perjalanannya tiba-tiba memang pas 2 bulan, 3 bulan sebelum pilpres ini kok makin rame ya.
Akhirnya kita punya inisiatif untuk ya udah kita buat dulu lagu, siapa tahu musik ini bisa memberikan penyadaran kembali.
Bahwa Indonesia terlalu indah untuk dikoyak-koyak.
Indonesia terlalu, saya udah jalan ke seluruh pelosok negeri ini melihat kayaknya banyak titik-titik terindah di dunia yang tidak ada di tempat lain yang adanya di Indonesia.
Lantas kita repot-repot berantem hanya untuk satu hal yang sementara yang pasti berulang 5 tahun sekali.
Memilih pimpinan, memilih pemimpin negara atau memilih legislator dan sebagainya itu kan suatu hanya mekanisme demokrasi untuk negara kita.
administrasi negara dan sebagainya
Bagaimana mengurus sebuah komitmen kebersamaan dalam bernegara itu kan memang penting.
Tetapi sebenarnya ada yang lebih penting lagi.
Bahwa menyayangi Indonesia akan mengakibatkan bahwa kita juga menghormati semua proses ini dengan alami, natural, dan penuh kasih itu tadi sebenarnya.
Tapi ruang tengah ini mesti dikonfirmasi dulu.
Jadi ini bukan sebenarnya bukan ajakan untuk aduh yang kanan nggak bagus, yang kiri nggak bagus.
Mendingan kita nggak usah kanan kiri aja gitu, bukan ya?
Sama sekali tidak.
Kami semua di sini tentu punya pilihan.
Punya saya memilih ini, Bong memilih itu, Renaldo dan teman-teman lain sana ada.
Dan bahkan dalam satu grup seperti Project Pop yang mensupport Ruang Tengah juga.
Kelihatan bahwa ada yang satu, ada yang dua berwarna dalam satu grup itu nggak ada masalah.
Karena itu memang yang harus kita alami, tapi kita juga harus saling menghormati.
Kita sih berharap ya setelah pilpres ini tentu kan kita belajar yang kemarin.
5 tahun bapernya kepanjangan, udah selesai.
Kayaknya kalau kita baper tentang Indonesia.
Tentang misalnya ada saudara kita yang kena bencana alam di Sumba, di Palu.
Itu kita boleh baper, perasaan kita harus total ke situ untuk membantu.
Tapi kalau hanya sekedar memilih pemimpin, lalu juga pemimpin itu harus kita support.
Karena gini loh, sejahat-jahatnya kalau orang bilang, pemimpin kita katanya kurang baik.
Tapi kalau diawasi dengan kasih sayang, dikasih teguran yang baik.
Jadi bagus juga, sebaik-baiknya seorang pemimpin dilingkari orang-orang yang kurang baik.
Terus kita juga tidak memberi support.
Ya sama saja bisa jadi nggak bagus juga.
Jadi saya percaya dua calon pemimpin bangsa ini, pemimpin presiden kita ini adalah orang-orang yang punya niat baik untuk negeri ini.
Jadi kita lihat aja mana kelebihannya, mana visi visi yang cocok dengan kita.
Buang-buang jauh lah saling menjelekkan itu.
Kita cari sisi positifnya, membuat optimis negeri ini lebih baik ke depannya.
Setuju banget ya.
Dua-duanya adalah orang-orang terbaik yang mungkin caranya saja yang berbeda.
Tapi tidak mungkin lah kalau tidak baik bisa muncul jadi capres atau cawapres begitu kan.
Bilang katanya begini, oh tapi kan 300 juta, 200 juta, 200 juta lebih orang Indonesia, masa sih nggak ada yang pinter-pinternya?
Pinter-pinter tidak hanya diukur oleh ukuran akademis mata universitas.
Tapi saya yakin dua calon ini punya kepintaran lain yang memang tidak dimiliki orang lain.
Kalau nggak mungkin mereka bisa menonjol.
Jadi tinggal kita aja yang paling sreg sama kita yang mana, pilihan nurani.
Tapi bebas saja.
Kalau misalnya nggak, kita nggak bisa mikir rasional kayak Mas Yofi gini.
Kalau misalnya tuh suasananya maunya panas terus ya gitu.
Gimana tuh untuk ngurus-ngurusin konten-konten yang kemudian muncul, ngajak netizen lah ya utamanya kan di sini.
Gimana tuh, Mas?
Kalau dari saya sendiri, saya mewakili komunitas Indomusikgram gitu.
Mencoba untuk membawa pesan yang digagas oleh Mas Yovie ini dalam medium lagu kepada content creator ini untuk ayo mungkin kita semua punya pilihan yang sama atau pilihan yang berbeda.
Tapi ketika kita bisa mengapresiasi.
Masing-masing, misalnya kayak misalnya saya pilih dua, saya pilih satu, teman-teman saya ada yang pilih satu, pilih dua.
Itu kita bisa sejenak menenangkan suasana yang mungkin udah keburu panas ini lewat lagu ini.
Karena dari lirik yang udah dirajut, dari aransemen musik yang memang dirilis dua versi ya.
Ada versinya yang sama Hi-Fi dan juga Andin dan juga versi sama Eka Gustiwana.
Ini mewakili dua generasi sebenarnya.
Generasi yang lebih, kalau ngomong tua salah.
Generasi analog dan digital.
ya.
Iya, ngomong Tuhan tersalah.
Kayaknya jadul banget ya. Saya kayaknya yang digital deh saya.
Iya. Geng digital merapat dulu.
Jadi kalau yang generasi yang lebih analog gitu ya, itu mungkin lebih ada sentuhan orkestra.
Itu yang Mas Yovie dengan Hi-Fi dan Andien.
Dan yang lebih modern itu sentuhannya electronic music oleh Eka Gustiwana dan salah satunya Renaldo sebagai penyanyinya. Iya.
Dan bukan cuma musik kan ya, ada juga.
Saya lihat tadi video-video singkat gitu muncul di Instagram dan juga YouTube tuh gimana, Pak Mas Aldo?
Ada di belakang itu, di belakang layar itu, atau apa sih sebetulnya yang kemudian disampaikan?
Kan itu udah banyak banget kan video-videonya ya. Banyak sekali, ya.
Video-videonya ada dari mulai katanya ada sastrawan, ada juga Iko Uwais sama teman-teman.
Lalu juga ya yang pastilah ada Ariel dan sebagainya teman-teman.
Banyak, tapi ada Melani, ada yang mewakili komunitas-komunitas tertentu.
Sebenarnya yang paling penting adalah ternyata kita punya kegelisahan yang sama.
Teman-teman nih, aduh buat apa ya kita ribut-ribut berantem.
Apalagi kalau saya yakin sekali kalau teman-teman ini melihat bagaimana indahnya Indonesia lewat video ini ataupun lewat medium yang lain.
Kita kan terketuk hatinya.
Setega itukah kita cuma beribut cuma ini hanya memilih pimpinan sampai kayak destruktif sekali kesannya.
Dan menurut saya tidak bijak juga kita seperti itu.
Kita pilih terbaik.
Kita percaya itu memang baik.
Tapi gimana cara dengan baik kita bisa mengakselerasi kepentingan demokrasi dengan apa yang ada di negeri kita.
Tapi juga tidak kehilangan kepribadian bahwa kita adalah bangsa yang harusnya bisa bersama-sama.
Kalau kita ngomong bersatu kadang-kadang salah loh.
Jadi kalau misalnya yang sulitnya dalam kita membuat Hatiku Indonesia, itu saya sangat hati-hati sekali. Serba salah ya.
Saya buat apa nih ngomong cinta Indonesia udah banyak.
Cinta-cinta Indonesia jargonis.
Tapi kalau begitu gerakan menyayangi Indonesia, hati ke Indonesia.
Kayaknya lebih dalam dan kayaknya tidak ada.
Itu kayaknya susah loh.
Maksudnya gini, kita aja ya yang kesal ngelihat pada berantem kan kita bawanya ini berantem aja sih.
Itu kan emosional juga gitu ya.
Sedangkan ini liriknya malahan lebih kayak udah deh jangan berantem, ayo damai damai.
Itu kan kayaknya juga susah tuh untuk membawa mental psikologis ke situ juga, Mas.
Tapi di sini kan ada kata-kata yang sangat artistik ya.
Ada rayuan cantik dunia.
Ada tempat-tempat indah di Paris, di Milan.
indonesia labuan bajo bali
tetap aja indonesia labuan bajo bali

Papua, Raja Ampat, ataupun Jawa Sarangan.
Itu kalau saya sih dengan confidence sekali Indonesia itu paling indah di dunia.
Dan satu lagi yang saya banggakan.
Saya punya bahasa Indonesia yang saya percaya sekali bahwa bahasa Indonesia adalah salah satu bahasa paling artistik.
Kalau dibunyiin pakai lirik tuh dengan apa tuh melodinya sangat romantis.
Sangat membakar semangat, sangat artikulatif, dan unik.
Coba bedakan dengan bahasa-bahasa lain. Indonesia termasuk yang oke selain bahasa Inggris lah ya.
Mungkin kosakata kita bisa kalah.
Saya bangga sekali sama ini.
Bunyi-bunyiannya beda ya.
Nah, ini ada Aldo. Aldo nih.
Aldo, kalau Aldo gabung dengan project ini sudah lama atau baru juga?
Terus apa yang kamu rasakan ketika
Sebagai content creator lagi ya.
Yang saya rasakan sih pertama ketika diajak kan lewat Kak Christian ya.
Pertama senang banget karena proyeknya itu kan positif ya.
Emang untuk Indonesia bersatu lah.
Makanya itu dari pas diajak itu pertama tanpa tanya-tanya lagi, intinya tujuannya positif, langsung dengan senang hati.
Ingin membantu, ingin ikut dalam project itu gitu.
Apalagi bersama Mas Yovie juga.
Yang diajak sama Mas Yovie nolak siapa ya?
Jadi intinya satu lah ya untuk memajukan Indonesia.
Dan saya dengar juga dari penjualan lagunya ada satu project juga nanti.
Betul, jadi disepakati karena yang membuat komposisi itu saya dibantu oleh Nino dari RAN, Nino Kayam.
Lalu juga Febrian Nindyo dari Hi-Fi.
Lalu pastinya ada Andin.
Lalu juga banyak penyanyi-penyanyi yang tergabung juga dari para youtubers ini banyak sekali.
Ini kita punya apa namanya kesepakatan bahwa apa pun yang dihasilkan dari lagu ini kita sumbangkan pada yang memang memerlukannya.
Dan lagu ini moga-moga bisa menjadi salah satu pilihan.
Sudah lama tidak ada rayuan kelapa yang baru.
Sudah lama tidak ada lagu tentang Indonesia yang sangat menyentuh.
Moga-moga ini adalah satu pilihan untuk didengarkan.
Nanti kita dengerin.
Pengen banget dengar lagunya.
Tadi sekilas ini ya cukup menyayat hati.
Nanti kita akan lihat nih Mas Yofi dan juga teman-teman 5 Romeo ya.
Nanti akan perform lagu Hatiku Indonesia.
Jadi tetap bersama Good Morning.